Kita beralih ke informasi lain, puluhan rumah di Kelurahan Cipageran, Cimahi terendam banjir akibat tanggul penahan sungai jebol pada Kamis sore.
Ketinggian air berkisar antara 50 hingga 75 cm.
Warga Kelurahan Cipageran Cimahi dikagetkan dengan datangnya banjir akibat jebolnya tanggul yang berada di aliran Sungai Cisangkuy Kamis sore.
Luapan air kemudian menggenangi puluhan rumah dengan ketinggian berkisar antara 50 hingga 1 meter.
Sebelumnya wilayah Kota Cimahi dan sekitarnya diguyur hujan deras selama beberapa jam.
Sekitar jam 2-an, Pak. 1:30. Ya.
Akibat ada longsor di sana dari benteng perumahan.
Terus hujannya besar atau lama tadi?
Kalau hujannya nggak terlalu besar sih, cuman lama.
Ini berapa rumah yang terendam ini?
Ini ada sekitar 30-an.
Hingga Kamis petang, warga dibantu petugas kepolisian setempat masih berjaga-jaga.
Untuk mengantisipasi naiknya debit air karena hujan masih terjadi.